Pemain tim nasional Indonesia U22 yang berangkat ke Kamboja.
Dalam kondisi bugar untuk lawan Filipina dalam laga perdana Grup A.
Cabor sepak bola putra SEA Games 2022.
Dalam latihan terakhir hari Jumat,
Marselino Ferdinan dan kawan-kawan menjalani latihan ringan.
Untuk menjaga kondisi fisik serta persiapan taktik dan strategi.
Sejak awal, pelatih Indra Syafri ditargetkan membawa skuad Garuda Muda meraih medali.
Pasalnya sudah 32 tahun lamanya.
Tim Merah Putih tidak mendapat medali emas cabang olahraga sepak bola SEA Games.
Namun Indra Syafri menegaskan hanya akan fokus dari satu pertandingan ke pertandingan berikutnya.
Pelatih 60 tahun itu mengaku senang karena para pemain sudah terlihat solid.
Dan telah menganalisa kekuatan lawan.
Alhamdulillah semua pemain 20 sudah fit semua.
Termasuk pemain-pemain yang baru.
Kemarin dan semua sudah punya chemistry yang baik.
Secara langsung tentu kita tahu apa yang akan dilakukan Filipina.
Tapi dari hasil match analyze yang kita lakukan.
Ada 7 pemain yang bermain di SEA Games kemarin juga bermain di SEA Games.
Pemain timnas U22 yang tampil gemilang di barisan serang Persik Kediri.
Jean Kelly Sroyer menyebut pelatih Indra Sjafri ingin para pemainnya tampil lepas saat menghadapi Filipina nanti.
Pelatih tidak ada tekanan sama sekali.
Kita dibiarkan untuk main bebas, percaya diri untuk meraih hasil di pertandingan besok.
Kalau menurut saya Filipina tim yang bagus, ya kita harus antisipasi pemain depan mereka.
Duel Indonesia lawan Filipina dalam laga perdana Grup A cabur sepak bola putra SEA Games 2022.
Akan berlangsung di Stadion Nasional Phnom Penh, Kamboja.
Pukul 16 waktu Indonesia Barat.